Wanita ini menangis histeris setelah menerobos penjaga markas Polres Gowa, Sulawesi Selatan.
Ia memprotes karena anaknya ditangkap petugas tim anti bandit Polres Gowa.
Ibu ini akhirnya pingsan hingga harus dievakuasi ke ruang sentra pelayanan kepolisian terpadu.
Anaknya ditangkap lantaran diduga menculik anak perempuan di bawah umur.
Terduga pelaku yang sempat buron selama 10 bulan mengaku sudah menikah dengan anak perempuan tersebut.
Bahkan sudah mempunyai seorang anak.
Menurutnya, hubungan asmaranya tidak direstui orang tua si anak perempuan.
Untuk sementara kami sesuai dengan laporan orang tuanya, bukan penculikan.
Yang kami lakukan adalah membawa lari anak perempuan.
Yang di mana di situ perempuan tersebut masih di bawah umur dan masih dalam tanggungan orang tua.
Sehingga kami memprosesnya.